Menjelang closing ceremony Asian Games 2018, animo masyarakat sudah mulai terlihat. Penjualan tiket sendiri sudah mulai dilakukan pada hari ini, 28 Agustus 2018.
Panitia pelaksana atau INASGOC mengatakan seluruh penjualan tiket akan dilakukan secara online.
Seremoni penutupan ajang olahraga terbesar se-Asia Asian Games 2018 akan dilaksanakan pada 2 September 2018.
Melihat kesuksesan pembukaan Asian Games pada 18 Agustus lalu, tiket yang disediakan oleh pihak panitia mencapai 55 hingga 58 ribu tiket dan sistem pembeliannya dilakukan secara online.
Deputi 2 Panitia Pelaksana Asian Games 2018, Francis Wanandi menyatakan tidak akan ada kendala dalam pembelian serta distribusi tiket secara online.
Hal ini sudah diantisipasi dengan mengganti kerjasama dengan tiga mitra e-commerce baru, yaitu Loket.com, Tiket.com, dan Blibli.com.
Kita ada perubahan dari sisi tiket agent kita, sehingga kita mau memastikan tidak adanya suatu kendala-kendala.
Pada saat kita menjual tiket untuk closing ceremony, jadi sudah dipastikan besok kita akan memulai menjual closing ceremony punya tiket kepada masyarakat.
Kurang lebih kapasitas yang kita tersedia ya untuk penonton itu kurang lebih 55 sampai 58 ribu kursi.
Kita akan pasang harga antara 500 ribu sampai 2 juta paling mahal.
Salah satu mitra resmi.
Penjualan tiket Asian Games blibli.com sudah mengantisipasi kepadatan layanan secara online.
Penunjukan blibli.com sudah dimulai pada 16 Agustus 2018 lalu.
Selain tiket closing ceremony, penjualan tiket pertandingan berbagai cabang olahraga masih dilakukan.
Salah satu permasalahan di lapangan itu adalah penukaran tiket.
Dari tiket yang dibeli lalu harus ditukar dengan tiket fisik untuk dipakai masuk ke dalam stadion.
Nah, permasalahan itu jadi kita coba.
Untuk atasi dengan cara issue barcode langsung di tiket, di email tiket yang kita kirim.
Jadi nanti untuk khususnya untuk tiket closing ceremony ini, email yang kita kirim itu udah langsung ada seat assignment-nya.
Jadi udah ada nomor kursi yang di-assign.
Lalu juga ada informasi masuknya dari pintu gate yang mana.
Dan sekaligus ada barcode yang tertera langsung bisa di-scan.
Untuk menghindari adanya percaloan.
Tiket, Blibli dan dua mitra resmi penjualan tiket Asian Games 2018 sengaja tidak mengumumkan waktu dimulainya penjualan tiket closing ceremony.
Sehingga para calon pembeli tiket harus selalu memantau sosial media untuk mendapat informasi terbaru.
Nantinya setiap satu akun dapat membeli maksimal 5 tiket.
Hemas Litikta, Jakarta.